Ya, kita akan memantau nilai tukar rupiah terhadap dolar Amerika Serikat pada perdagangan pagi hari ini. Rupiah menguat 0,18% di 14.975. Tetapi sejumlah analis menilai rupiah masih akan diprediksi melemah pada Jumat ini.
Pelaku pasar masih menantikan data ketenagakerjaan dari negeri Paman Sam.
Konsensus proyeksi analis memperkirakan angka pengangguran Amerika Serikat pada Juni akan stagnan di 3,6%.
Sementara non farm payroll Juni turun di kisaran 268.000 hingga 300.000 dari 368.000 di bulan Mei lalu.
Sentimen negatif bagi rupiah juga muncul dengan adanya aksi capital outflow yang masih berlanjut.
Tak hanya itu, kenaikan cadangan devisa Indonesia juga sepertinya belum mampu membendung.
Keperkasaan dolar.
Lalu kita lihat bagaimana posisi IHSG pada perdagangan sesi pertama pagi hari ini, apakah juga menguat seperti halnya rupiah.
IHSG menguat 0,95% di 6.715.
Sejumlah analis masih memprediksi IHSG akan bergerak konsolidasi dengan potensi menguat.
Penurunan volume transaksi berlanjut hingga Kamis kemarin.
Hal ini mengindikasikan potensi konsolidasi lanjutan pada IHSG di Jumat ini.
Sentimennya berasal dari pergerakan indeks di bursa Wall Street.
Harga komoditas, dan data indeks keyakinan konsumen.
Kenaikan tipis kemarin dipengaruhi oleh penguatan indeks di bursa Wall Street setelah dirilisnya data FOMC Minutes.
Data tersebut mengkonfirmasi bahwa The Fed berkomitmen untuk menurunkan angka inflasi.
Selanjutnya kita ke pembukaan bursa saham Asia Pasifik yang dibuka pada pagi hari ini waktu setempat.
Sepertinya semua menghijau.
Nikkei menguat 1,33% di 26,8.
Begitu pun juga dengan Shanghai Composite.
Hang Seng dan Kospi rata-rata menguat 1,17 yang cukup menguat cukup tinggi, yaitu Nikkei.
Begitupun juga dengan Hang Seng 0,56% di 21,76.
Kalau saya sedikit mereview beberapa informasi yang saya dapatkan pagi hari ini.
Dari negeri Sakura, pengeluaran rumah tangga Jepang mencatat penurunan mengejutkan di bulan Mei.
Jatuh untuk bulan ketiga berturut-turut.
Pengeluaran tergelincir 0,5% pada bulan Mei dari tahun sebelumnya.
Hal ini didorong oleh rantai pasokan terutama sayuran dan belanja makanan di luar rumah.
Sementara itu di Moscow Exchange mencatat volume perdagangan rubel yuan mencapai rekor tertinggi 44,3 miliar rubel.
Atau setara dengan 703 juta dolar.
Minggu ini di Bursa Moskow meluncurkan perdagangan rubel yuan pada tahun 2013.
Dan pada bulan April volume perdagangan hariannya mencapai 25 miliar rubel.
Selanjutnya kita beralih ke penutupan perdagangan bursa saham Eropa pada hari Kamis waktu setempat.
Bursa Eropa sepertinya semua.
Kompak menguat yang cukup signifikan yaitu Eurostoxx dan juga DAX yang menguat hampir 2%.
Bursa Eropa ditutup naik tajam pada Kamis kemarin, melanjutkan kenaikan di hari sebelumnya.
Di tengah mundurnya Boris Johnson sebagai ketua Partai Konservatif.
Hal ini secara otomatis membuat Johnson harus melepas jabatan sebagai Perdana Menteri Inggris.
Indeks FTSE Inggris diperdagangkan naik 1,1% dalam.
Pergerakan harga saham di bursa Eropa.
Raksasa pengiriman Denmark Maersk naik 7,1%.
Didukung data positif dari perdagangan paruh pertama rekan perusahaan di Tiongkok Costco.
Selanjutnya kita ke bursa Amerika Serikat yang ditutup Kamis waktu setempat.
Wall Street kembali bergairah kalau kita lihat semua menguat.
Yang paling menguat di Nasdaq Composite bahkan hampir mencapai 2,5 di.
Kenaikan indeks energi menjadi sektor dengan penguatan tertinggi setelah melonjak 3,5%.
Hal tersebut terjadi karena perusahaan minyak dan gas mengikuti rebound harga minyak mentah dari level terendah 12 minggu di hari sebelumnya.
berita terkini mengenai cuaca ekstrem dua ribu dua puluh satu di kepala bersih kepala bersih